Dan sementara itu antrean kendaraan di jalur wisata menuju Puncak Bogor, Jawa Barat terus mengular hingga Senin malam.
Bahkan puluhan pengendara yang tidak tahan dengan kemacetan nekat berputar arah di tengah jalan tol.
Puluhan pengendara yang terjebak macet ini tampak berdesakan memutar arah kendaraan mereka di tengah ruas tol Ciawi, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Mereka nekat kembali ke Jakarta lantaran lalu lintas menuju puncak nyaris tak bergerak pada Senin malam.
Dan akibatnya penguncian arus membuat kemacetan kian parah.
Bahkan antrean mencapai sekitar 5 km menembus batas Megamendung dan juga Cisarua.
Sementara itu petugas kepolisian tak dapat berbuat banyak, jalur terpaksa dinormalkan dua arah tanpa pengurasan lantaran volume kendaraan sama padat.